Oke, mendekati tanggal 28 kita ngomonginnya banyak utang.
Utang mungkin jadi langkah cepat yang biasa dilakukan hampir semua orang untuk menyelesaikan masalah.
Yang berkaitan dengan finansial atau keuangan.
Nah, di era digital seperti sekarang, fasilitas dalam memperoleh pinjaman.
Ini utang menjadi lebih gampang, lebih mudah, cepat, dan juga pastinya nggak ribet.
Tapi apa saja yang harus Anda pikirkan matang-matang, matang-matang ya sebelum berutang.
Coba kita tanya, ini dia ahlinya, ada perencana keuangan, ada Mas Safir Senduk.
Selamat malam, Mas Safir.
Selamat malam, Tiffany.
Soalnya kalau ingat utang, ingatnya Mas Safir, bukan berarti banyak utang ya.
Tapi kalau misalnya ngomongin soal pinjaman ya, Mas Safir.
Kita lihat nih, zaman sekarang minjem duit itu mungkin nggak sesusah dulu.
Sekarang tuh gampang banget.
Kalau misalnya kita malu mungkin pinjam sama teman kantor karena takut ketahuan gitu ya.
Atau takut diomongin.
Sekarang banyak banget kok itu.
Pinjaman-pinjaman lewat online, lewat daring.
Nah, tapi apa sih yang harus dipikirkan ketika kita akan terlibat tuh dalam yang kayak gitu-gitu kan?
Ya, jadi gini, sebetulnya kalau kita bicara soal utang, kita bisa berada di salah satu dari dua sisi.
Kita di pihak yang meminjam atau kita di pihak yang meminjamkan.
Nah, tadi yang Anda cerita Tiffany, tips-tips yang Anda kasih tadi itu adalah tips bagi orang.
Yang ingin meminjamkan gitu ya, meminjamkan.
Tapi sekarang pertanyaannya adalah kalau kita ingin meminjam, apa yang harus kita lakukan?
Saya mau kasih tahu dulu bahwa sebetulnya masalah utang piutang ini adalah lebih erat kaitannya dengan psikologis.
Jadi kalau misalnya kita mau pinjem dari, kita ingin pinjem dari orang lain misalnya.
Kita bisa pinjam dari dua pihak.
Kita bisa pinjam secara perorangan, jadi kita pinjam ke teman, teman kantor, teman nongkrong, teman arisan, dan lain sebagainya.
Atau yang kedua, kita bisa pinjam ke lembaga.
Resmi, ada yang namanya bank, ada yang namanya P2P lending dan lain sebagainya.
Nah, biasanya kalau misalnya kita pinjam ke perorangan, biasanya dia lebih fleksibel.
Karena kalau nanti suatu saat kita lagi nggak bisa bayar ada masalah, dia biasanya lebih fleksibel.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Jadi ada kelebihannya minjem saham perorangan.
Tapi tipsnya sederhana sekali.
Kalau kita minjem sama orang yang perorangan ibaratnya.
Jalin hubungan baik dengan dia. Ya.
Jalin hubungan baik.
Jangan hanya datang ke dia kalau kita lagi butuh pinjaman, tapi kalau kita belum balik ini kita menjauh dari dia.
Tetap dekat dengan dia.
Karena kalau nanti ada apa-apa kita lagi nggak bisa bayar, lebih mudah negonya.
Karena kita dekat sama dia.
Nah, kesalahan kebanyakan orang ketika minjem adalah.
Habis minjem dia jauh sama pihak yang dia pinjam itu nggak boleh.
Jadi nanti Tiffany, kalau Anda mau pinjam.
Aduh, jangan dong.
Tiffany, tetap jalin hubungan sama dia supaya jaga-jaga kalau nanti Anda lagi nggak bisa bayar, dia lebih mudah untuk dinego.
Tapi itu penting loh, karena kita mungkin buat orang-orang ini kan jadi kayak.
Oh, ternyata emang kalau ngutang itu harus maintain relationship ya, harus jaga silaturahmi.
Mungkin itu yang nggak kepikiran sama mereka, makanya ditagih utang terus-terus ya.
Tapi kalau ngomongin ngutang nih, utang lah. Itu sebenarnya wajar nggak sih?
karena kan kebutuhan orang tuh itu yang paling penting

Terus habis itu kita juga dihadapkan bukan hanya soal kebutuhan, tapi ya kantong ini kita juga tidak bisa memprediksi keadaan kita akan di.
Ada di keadaan yang mana nih, yang levelnya rendah, sedang gitu, atau yang ada di atas, kita juga nggak bisa prediksi itu gitu.
Jadi gimana nih, wajar apa nggak sebenarnya kalau ngutang tuh?
Zaman dulu orang tua kita zaman dulu bilang kalau bisa nak jangan ngutang. Kenapa?
Utang itu jelek sekali. Kalau bisa hindari utang gitu.
Tapi zaman sekarang, Tiffany, itu sulit sekali.
Kita menghindari utak.
Anda tahu kenapa?
Karena sedikit-sedikit ada banyak sekali iklan barang elektronik lah, iklan baju dan lain sebagainya. Belum lagi iklan cicilan tetap dan lain sebagainya.
Jadi di zaman sekarang kalau orang itu nggak punya utang itu mungkin saya pikir memang ada tapi tidak banyak saya pikir.
Jadi menurut saya zaman sekarang kalaupun Anda berutang tidak masalah.
Yang salah adalah kalau kita tidak bisa memanage utang utang tersebut.
Ya, kuncinya itu, manage utang-utang Anda.
Bahkan banyak sekali konglomerat-konglomerat atau pengusaha-pengusaha yang sering kali bahkan kadang-kadang mereka tidak bisa buka usaha baru atau tidak bisa ekspansi kalau nggak ada utang.
Jadi sama mereka bahkan utang itu menjadi leverage atau daya pengungkit buat mereka untuk lebih maju lagi.
Jadi sekali lagi kalau zaman dulu mungkin ya haram mungkin, tapi zaman sekarang kalau Anda nggak punya utang bagus, tapi kalau Anda punya utang sebetulnya zaman sekarang nggak apa-apa.
Lah, ngerti bunganya lah.
Kalau misalnya kita punya lebih dari satu utang, bagaimana kita memanage ya.
Kalau kata Pak Jokowi bilang ada gas, ada rem.
Hal-hal seperti itu yang harus bisa kita manage.
Dan kebanyakan orang kesalahan mereka adalah mereka tidak bisa memanage utang-utang yang mereka punya.
Iya, karena godaannya banyak banget, Mas Safir.
Jadi godaannya itu, apalagi sekarang kan eranya digital nih, godaan sisis online itu loh kalau di Instagram, di sosmed.
Kan, apalagi kalau malam-malam udah gak ada kerjaan, anak udah tidur gitu kan, kayak gitu. Ini kayak curhat colongan saya. Nah.
Godaan lainnya itu juga godaan kartu kredit ya.
Jadi kartu kredit itu dianggap sebagai salah satu alat untuk berutang.
Apalagi ya kalau misalnya kita sering transaksi, khususnya mungkin sekarang kebanyakan online ya.
Nah, pihak bank itu kadang-kadang memberikan manfaat yang lebih untuk nasabahnya.
Ini kita harus nge-happy atau harus ngeri ketika ada di situasi kayak gini nih?
Saya selalu bilang begini, saya selalu bilang gini, utang itu mengambil atau membeli sesuatu dengan utang.
Kartu kredit dan lain sebagainya. Itu mirip seperti diskon, Tiffany.
Misalnya gini, Anda lihat baju, harga baju, contoh saja, contoh.
Dress, gaun, harganya 1 juta, cuma contoh.
Ini statement saya.
tapi anda boros tujuh ratus ribu
Ribu. Betul nggak? Betul nggak? Kenapa? Karena Anda lagi nggak butuh baju itu.
Sebaliknya kalau Anda lagi butuh baju itu dan kebetulan lagi diskon.
Tapi kalau Anda lagi nggak butuh baju itu, sebenarnya Anda bukan untung 300 ribu.
Naik cicilan atau membeli sesuatu.
Dengan utang kartu kredit juga kurang lebih sama.
Kalau kita lagi nggak butuh barang itu, walaupun pembeliannya ada benefit-benefit tertentu.
Tapi kalau kita lagi nggak butuh barang itu, sebetulnya Anda sudah lebih boros.
Sebaliknya, kalau Anda lagi butuh barang itu dan kartu kredit itu menawarkan benefit-benefit tertentu,
Maka yes, Anda lebih untung.
Jadi kita harus bisa membedakan kapan kita butuh dan kapan kita sebetulnya cuma ingin aja.
Masalahnya Tiffany, kadang-kadang butuh dan ingin itu bedanya tipis.
Apalagi di zaman yang semua.
Serba online gitu ya, banyak goda-godaan.
Aduh, ini bagus, padahal sebenarnya nggak butuh-butuh amat, nggak dipakai juga sebenarnya kalau beli.
Tapi ngomongin soal tadi kartu kredit terakhir, Mas Safir.
Gimana sih ketika memang kita dihadapkan dengan utang kartu kredit tadi?
Gimana kita mengatur pos keuangan kita?
Lokasinya nanti harusnya seperti apa idealnya.
Agar ini tidak membengkak gitu kan, segala macam semuanya masih termaintain dengan baik.
Itu yang harus kita lihat ya.
Dan kalau bisa, begitu kita dapat gaji, katakan Anda swasta, ada dapat gaji tanggal 25, bayar tanggal 25, 26, atau tanggal 27.
Jangan bahas angka 10. Kenapa?
Karena kalau Anda gajian, Anda tanggal 25 Anda gajian, kemudian Anda niat saya akan bayar tanggal 10, dijamin.
Tanggal 9 udah habis uangnya, Tiffany.
Setelah Anda bayar, sisanya Anda habiskan terserah, nggak ada masalah.
Oke, terima kasih Mas Safir buat tipsnya juga.
Anda mengingatkan sama saya, gajian saya juga masih lama gara-gara ngomongin soal gajian.
Terima kasih sekali lagi.
Mudah-mudahan ini menjadi ini juga ya pencerahan buat orang-orang di luar sana bagaimana mengatur keuangan dan jaga jarak dari pinjaman.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.